Presiden Joko Widodo kembali ke Indonesia setelah melakukan kunjungan kerja selama 5 hari di Washington DC, Amerika Serikat dalam KTT ASEAN AS.
Tidak hanya itu, Presiden juga menyempatkan untuk bertemu miliarder Elon Musk.
Banyak yang berharap agar pertemuan ini berbuah manis.
Tentu tidak hanya seremonial semata, namun ada tindak lanjutnya dengan realisasi program dan juga investasi yang menguntungkan Indonesia.
Lalu apa saja oleh-oleh lawatan Jokowi ke Amerika Serikat?
Malam ini saya akan berbincang dengan Dirjen Amerika dan Eropa Kementerian Luar Negeri, I Gede Ngurah Swajaya.
Halo, selamat malam Pak Ngurah, apa kabar Pak Ngurah?
Selamat malam, kabar baik Iqbal.
Pak Ngurah, ini berbicara soal pertemuan Presiden Joko Widodo dengan miliarder Elon Musk.
Tentu hasilnya ini kita tunggu-tunggu. Ini seperti apa, terutama soal investasi di Indonesia.
Apakah ada kesepakatan yang menguntungkan kedua belah pihak terkait hal ini, Pak Ngurah?
Satu ya, kalau misalnya mengenai.
Indonesia Amerika Serikat kalau kita lihat hubungan perdagangan.
2021 meningkatnya 36% ya, cukup signifikan.
Investasi meningkatnya 75%.
Dan selama rangkaian kunjungan Bapak Presiden, memang ada pertemuan antara para pemimpin ASEAN.
Dengan pemimpin bisnis di Amerika Serikat.
Selain itu, tim Bapak Presiden juga bertemu secara terpisah dengan
Para pebisnis Amerika Serikat melalui Business Forum.
Nah, sudah tentu kunjungan Bapak Presiden ke markasnya Elon Musk.
Yang intinya Elon Musk menyampaikan minatnya untuk datang ke Indonesia.
Minatnya untuk berinvestasi di Indonesia.
Beliau melihat bahwa potensi Indonesia sangat luar biasa.
Tentu ada yang menarik ini kalau kita melihat lagi ke belakang, Pak.
Tesla pernah PHP atau memberikan harapan untuk berinvestasi di Indonesia.
Terkait baterai litium yang akhirnya batal.
Itu sekitar 2 tahun lalu kalau saya tidak salah.
Dan Menko Marves sempat mengatakan bahwa mereka terlalu mendikte Indonesia.
Tapi nyatanya sekarang Indonesia kembali merayu Elon Musk untuk berinvestasi.
Sebenarnya apa yang diharapkan Elon Musk sendiri dari Indonesia?
Agar investasi ini benar-benar terrealisasi nantinya.
Saya kira kunjungan Bapak Presiden kan menjelaskan secara gamblang, secara utuh.
Dan responnya Elon Musk memang tidak menutup.
Untuk investasi di bidang electric mobility dan juga investasi dalam rangka kerjasama.
Jadi itu yang dia sampaikan.
Dan bahkan Elon Musk juga menyatakan akan segera ke Indonesia.
Tentunya kalau dari Indonesia sendiri apa saja yang ditawarkan ini terkait dengan investasi ini, Pak?
Salah satu yang menjadi prioritas bagi Indonesia sudah tentu ekosistem kendaraan listrik.
Jadi tidak hanya kendaraannya, tetapi juga baterai dan semua ekosistem penunjang.
Sehingga betul-betul Indonesia bisa menjadi rantai pasok global terkait dengan kendaraan listrik.
Nah, ini kita berbicara soal KTT ASEAN AS yang sudah berlangsung selama 45 tahun ke belakang ini, Pak.
Kali ini apa saja misi yang dibawa khususnya oleh Presiden Joko Widodo di sana, Pak?
Jadi ada beberapa prioritas utama sudah tentu.
Satu, meningkatkan kemitraan antara Amerika Serikat dengan ASEAN.
Yang kedua, yang bahas di dalam Joint Vision Statement itu kerjasama dalam bidang penanganan COVID.
Ini sangat komprehensif, termasuk juga kesiapsiagaan ASEAN.
Bekerjasama dengan Amerika Serikat dalam rangka mengatasi pandemi COVID.
Yang kedua, isu climate change.
Yang ketiga, isu kerjasama maritim, khususnya penanganan pencurian ikan di kawasan ASEAN.
Yang keempat itu kerjasama dalam bidang people to people.
Ini meningkatkan beasiswa pada para pemuda ASEAN untuk belajar di Indonesia.
Yang kelima itu kerjasama dalam bidang sub-regional.
Memang ada beberapa mekanisme antara Amerika Serikat.
Misalnya dengan kawasan Mekong ya.
Dan yang terakhir memang kerjasama dalam bidang bagaimana bisa mempertahankan stabilitas keamanan.
Dan juga membangun trust di kawasan Asia Tenggara, khususnya Indo-Pasifik.
Menarik soal menjaga stabilitas keamanan di wilayah ASEAN ini sendiri, Pak.
Sejauh ini seperti apa pembicaraan yang dilakukan, fokusnya seperti apa?
Terkait dengan keamanan dan lain sebagainya, Pak, terutama terkait dengan konflik regional.
Ya, jadi memang saat ini dunia sedang melihat geopolitik competition yang berujung konflik di kawasan Eropa, di Ukraina.
Ini merupakan satu topik pembahasan yang juga dijadikan sebagai rujukan bagaimana menghindari hal yang serupa bisa terjadi di kawasan Indo-Pasifik.
Nah, dalam konteks ini memang di dalam Joint Vision Statement ditegaskan dukungan Amerika Serikat terhadap ASEAN Outlook on the Indo-Pacific.
Yang merupakan gagasan Indonesia yang sudah disahkan oleh ASEAN.
Dan dalam kaitan kerjasama ini memang fokusnya adalah bagaimana membangun dialog, bagaimana membangun kepercayaan melalui satu kemitraan.
Dan dalam KTT kali ini memang Amerika Serikat juga banyak menekankan.
Mengenai interaksi antara Amerika Serikat dengan ASEAN dalam bidang ekonomi.
Ini menarik soal stabilitas keamanan. Ini kalau berbicara soal dukungan yang dilakukan oleh pemerintah Amerika Serikat sendiri.
Ini kalau saya tidak salah, Amerika siap mendanai sekitar 60 juta US dollar dari 150 juta US dollar yang akan diberikan nantinya.
Ini sejauh ini bagaimana, Pak? Apakah betul seperti itu?
Ya, jadi memang Amerika Serikat memiliki
Berbagai kerjasama, baik itu sifatnya bilateral dengan masing-masing negara anggota ASEAN.
Dan juga secara kolektif dengan negara anggota ASEAN.
Misalnya dalam konteks penanganan COVID, ini kolektif dengan negara anggota ASEAN.
Misalnya dalam kaitannya dengan keamanan maritim.
Memang ada kerjasama khusus antara Indonesia dengan Amerika Serikat terkait dengan Coast Guard ya.
Bagaimana meningkatkan kapasitas, bagaimana melakukan pelatihan dan sebagainya.
Dalam rangka membantu Coast Guard di kawasan Asia Tenggara ini.
Untuk bisa lebih efektif dalam rangka melaksanakan tugas-tugas yang memang sesuai.
Itu dimandatkan oleh masing-masing negara.
Apakah ini juga ada kaitannya dengan sengketa Laut Cina Selatan?
Ataupun ini justru fokus ke masalah mungkin saja ada terkait dengan illegal fishing, Pak?
Kalau terkait dengan Laut Cina Selatan.
Kira di dalam joint vision statement ditegaskan kembali bahwa.
Dalam rangka menjaga stabilitas keamanan untuk menjadikan kawasan Laut Cina Selatan itu kawasan yang damai.
Sudah tentu harus merujuk kepada hukum internasional dalam kaitan ini adalah UNCLOS ya.
Selain itu memang juga didorong upaya upaya dialog.
Dan yang penting juga adalah.
Bagaimana kita selalu menekankan mengenai prinsip penyelesaian sengketa.
Melalui proses perundingan maupun negosiasi.
Jadi penyelesaian sengketa secara damai. Itu.
Itu prinsip-prinsip yang memang disepakati.
Baik oleh ASEAN maupun Amerika Serikat.
Dan menarik juga ketika kita mengetahui jurubicara dari China, Tiongkok mengatakan bahwa.
Pada November lalu mereka sempat mengatakan akan memberikan bantuan.
Senilai sekitar 1,5 miliar US dollar.
Nah, kalau melihat dari apa yang sudah dijanjikan oleh Amerika Serikat.
Sebesar sekitar 150 juta dolar.
Sebenarnya bagaimana sikap Indonesia sendiri?
Apakah ini artinya ada kemungkinan tarik menarik antara Tiongkok dan juga Amerika Serikat begitu?
Terhadap negara-negara di ASEAN, khususnya di Indonesia, Pak?
Kerjasama ASEAN tidak hanya dilakukan dengan Tiongkok dan Amerika Serikat.
Tapi juga dilakukan dengan Jepang, dilakukan dengan RRT, dengan Australia.
Dilakukan dengan Korea, dengan India, mitra dengan seluruh mitra bicara ASEAN, termasuk Uni Eropa.
Jadi memang masing-masing memfokuskan pada sektor-sektor tertentu yang menjadi kepentingan kedua belah pihak.
Baik negara mitra wicara ASEAN maupun negara negara ASEAN.
Jadi memang kerjasama ASEAN ini tidak hanya.
Dilakukan dengan salah satu dari negara mitra wicara, tetapi dengan 10 negara mitra wicara ASEAN.
Dan itu cakupannya juga termasuk dalam konteks politik, keamanan, pertahanan, dan juga ekonomi.
Sikap Indonesia sendiri bagaimana, Pak?
Apakah tetap biasa saja melihat bahwa ternyata Tiongkok ini jauh lebih besar memberikan bantuannya begitu?
Kepada khususnya Indonesia dan juga negara negara di wilayah ASEAN ini?
Itu kembali kepada masing-masing negara mitra wicara ASEAN.
Kalau misalnya kita lihat.
Sekarang kita lihat aja hubungan perdagangan antara ASEAN dengan negara mitra wicara.
Memang paling besar dengan Tiongkok.
Dan sekarang yang juga sangat meningkat signifikan juga dengan Amerika Serikat.
Jadi kita ingin membangun suatu kemitraan yang memang betul-betul didasarkan kepada.
Kepentingan kedua belah pihak secara timbal balik.
Dan juga didasarkan kepada.
Respect yang bisa diberikan oleh kedua belah pihak.
Jadi kita nggak bicara mengenai.
Oh, ini lebih besar, ini yang lebih kecil sehingga.
Ini lebih kalah daripada yang lainnya.
Saya kira kita tidak bicara itu.
Tapi kita bicara mengenai bagaimana.
Mengajak semua mitra wicaranya bekerja sama.
Dengan satu tujuan.
Tujuannya itu apa?
Mempertahankan stabilitas keamanan.
Di kawasan Asia Tenggara.
Dan yang kedua, meningkatkan kesejahteraan.
Melalui kerjasama ekonomi.
Dan berbicara soal KTT ASEAN Amerika Serikat ini.
Tentu ada hal yang sebenarnya ditunggu tunggu oleh masyarakat terkait dengan.
Undangan Presiden Joko Widodo terhadap Presiden Joe Biden untuk datang ke Indonesia.
Terkait dengan presidensi G20.
Sebenarnya bagaimana respon dari Joe Biden sendiri melihat
Presiden Indonesia langsung mengundang Presiden Joe Biden untuk datang ke Indonesia, Pak?
Ya, jadi di dalam buku tabungan.
Ini kan viral ya di dalam buku tamu yang ditandatangani Bapak Presiden.
Kan beliau sampaikan "See you in Bali."
Jadi saya kira saya ingin sampaikan di sini.
Bahwa semua negara anggota G20 termasuk Amerika Serikat.
Itu sangat mendukung presidensi Indonesia.
Dan sangat mengharapkan presidensi Indonesia ini menjadi presidensi yang berhasil ya.
Karena memang di dalam pembahasan di dalam KTT maupun di berbagai kesempatan.
Kita menekankan bahwa G20 ini, G20 ini penting.
Untuk tetap dipertahankan sebagai katalisator dalam rangka pemulihan ekonomi global.
Karena memang ini satu-satunya mekanisme yang memang memiliki fungsi itu.
Nah, dari message yang diberikan oleh hampir semua negara anggota G20.
Betul-betul memang diharapkan G20 ini masih tetap berperan.
Apa namanya itu dalam rangka pemulihan ekonomi.
Apalagi kita melihat dampak dari konflik yang terjadi di Ukraina.
Kita sudah juga terancam ke dalam suatu situasi.
Yang memang kita tahu inflasi meningkat di mana-mana.
Dan juga terjadi suatu stagnasi dalam pertumbuhan ekonomi.
Jadi semua negara melihat bahwa G20 harus bekerja sama.
Harus bersatu dalam rangka menghasilkan suatu policy recommendation.
Sehingga kondisi ekonomi global juga akan lebih membaik.
Baik, tapi dengan kedatangan direncanakan Presiden.
Putin untuk datang ke Bali juga sebenarnya dari Amerika.
Dan juga secara umum negara negara G7 begitu. Responnya bagaimana, Pak?
Bu Menlu sendiri juga ketika berada di Washington DC.
Beliau melakukan interaksi langsung dengan ketujuh negara menteri luar negeri negara G7.
Jadi di situ ditegaskan lagi komitmen mereka untuk mendukung keberhasilan Indonesia.
Memang ada hal-hal yang
Memang mereka sampaikan bahwa akan sulit bagi pemimpinnya.
Untuk kegiatan duduk bersama-sama dengan pemimpin Rusia dan sebagainya.
Tetapi itu kan apa namanya itu.
Saya kira wajar-wajar aja mereka sampaikan itu.
Dan kita juga dalam kaitannya dengan pertemuan tingkat menteri di bulan Juli.
Itu menerima konfirmasi dari hampir semua menteri luar negeri untuk hadir.
Kalau untuk Presiden Putin sendiri.
Apakah sudah ada kepastian untuk akan hadir ke G20 nantinya Pak di Bali pada bulan November?
Ya, ini kan masih bulan November ya.
Tapi pemerintah Rusia menyampaikan berterima kasih.
Sudah tentu sebagai anggota G20 beliau ingin juga ikut hadir ya.
Di dalam pertemuan, di dalam KTT G20.
Tetapi ini masih bulan November.
Kita masih belum tahu kira-kira apakah memang.
Kalau kita sampaikan sekarang pasti datang, ternyata nggak datang.
Mungkin ada situasi yang berkembang pada saat itu.
Nah, tetapi yang jelas memang disampaikan bahwa.
Sebagai anggota G20 sudah tentu mereka berterima kasih dan mereka akan hadir gitu.
Oke Pak, ini terakhir terkait dengan.
Yang juga ramai diperbincangkan ini oleh masyarakat.
Terkait dengan ketika Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Tiba di Amerika Serikat dan tidak didampingi ataupun diwakilkan oleh.
Pihak Amerika Serikat untuk bisa menyambut kedatangan Presiden Joko Widodo ini.
Bagaimana ini Pak protokolernya?
Jadi gini, saya ingin berikan contoh.
KTT ASEAN yang pertama kali sejak COVID ini.
Bulan Januari kemarin.
Terkait dengan isu Myanmar.
Sultan Brunei yang jemput saya.
Jadi Perdana Menteri.
Jadi ada dirjen protokol yang menjemput.
Ada Dirjen Aspasaf yang menjemput.
Jadi tidak lazim itu seorang kepala negara.
Apalagi di dalam pertemuan multilateral ya.
Dihadiri oleh lebih dari satu negara.
Kalau misalnya itu kunjungannya kunjungan kenegaraan, itu juga tidak lazim.
Tetapi memang itu akan tergantung kepada masing-masing kepala negara.
Tetapi memang hal ini memang bukan hal yang lazim.
Jadi nanti pada waktu KTT di.
Di Bali, KTT G20.
Saya kira tidak ada kewajiban juga bagi Bapak Presiden menjemput.
Para kepala negara, apalagi lebih dari 20 kepala negara.
Jadi pasti nanti akan ditugaskan menteri kabinet ataupun pejabat tinggi yang lain.
Oke, berarti sekali lagi.
Presiden Biden begitu.
Nanti dimungkinkan akan hadir begitu ya Pak ke Bali.
Dan juga Presiden Rusia Vladimir Putin juga akan datang ke Bali juga ya Pak.
Ya.
Jadi kita mengharapkan semua kepala negara G20 dan juga yang diundang.
Dan ini selain G20 juga ada yang non G20 tetapi diundang seperti Singapura dan sebagainya juga akan hadir.
Harapan kita demikian.
Baik, terima kasih Pak Dirjen Amerika dan Eropa Kementerian Luar Negeri I Gede Ngurah Swajaya sudah berbincang dengan kami malam ini.
Tentunya kita sama-sama berharap agar G20 yang akan berlangsung di Bali nanti pada November.
Semua pemimpin negara bisa hadir ke sana.
Terima kasih sekali lagi, Pak, selamat malam.
Terima kasih, selamat malam.